Mama sengaja kembali dan ngomong itu.
Supaya hak adopsi Rena lepas dari saya sama Andin.
Saya salah apa sama mama?
Saya sudah banyak membantu keluarga mama ya.
Mama Rosa pasti bakal terpukul.
Karena anaknya menikahi mantan narapidana.
Mas Al pasti sangat kecewa.
Karena aku udah bikin dia kehilangan hak asuh Reina.
Bu Sarah yang langsung mengatakannya kepada saya.
Kalau Bu Andin itu bekas narapidana.
Karena itu saya ingin menanyakan langsung kepada Bu Andin.
Ibu pernah dipenjara selama hampir 4 tahun.
Kenapa mama bilang ke ibu panti?
Padahal bukan aku pelakunya, Ma.
Aku gak bersalah.
Aku dihukum atas perbuatan yang gak aku lakuin.
Yang di meja sini tadi dia minta menu dessert. Kamu kasih ya. Ma, aku pergi bentar. Ya.
Ya. Mau ke mana? Mau beli beberapa peralatan.
Buat restoran. Kenapa nggak suruh orang aja sih yang beli?
Peralatannya banyak dan aku juga lagi santai ya. Gak apa-apa, aku aja yang pergi.
Aduh, pakai digembok lagi.
Asik-asikan lu molor.
Nangis di depan gerbang, bukan lu bukain gerbangnya.
Ya kagak lah, apaan ini pendaringan gua, Mirna.
Ya udah buru.
Din, lo kenapa, Din?
Kalau nangis di depan gerbang gini sih?
Nanti gue ceritain ya.

Nangis depan gerbang begini.
Kan harusnya dia ngejemput Rena kan ya?
Pak Bos juga.
Gak ada.
Aduh, ada apaan nih dia nih?
Makanya lu jangan banyak molor lu ah.
Ah, pakai nyalahin aja.
Andin, ada apa?
Kenapa, ada apa?
Hak asuh adopsi Rena dicabut, Ma.

Salah aku, Mbak.
Ini semua.
Mama gak ngerti kenapa bisa salah kamu.
Kenapa bisa salah kamu, Andin?
Jangan pernah kasih tahu mama.
Alasan lepasnya hak adopsi Rena.
Aku alasannya apa?
Asalkan jangan pernah kamu sebut kalau.
Lepasnya hak adopsi Rena.
Itu karena kamu bekas napi.

jangan lupa like share dan subscribe ya

Udah, kamu ke kamar aja istirahat dulu ya.
Tenangkan pikiran kamu ya.
tenangkan pikiran kamu ya

aku gak jujur sama mas luma selalu aku
mas luma selalu aku
Aku.
Aku pikir Rena bakal kembali ke rumah ini.
Ma. Al?
Kamu kok datang-datang?
Terus marah kayak begini?
Mama cuma ngejawab pertanyaan aja.
Gak usah bohong, Ma.
Mama sengaja kembali dan ngomong itu.
Supaya hak adopsi Rena lepas dari saya sama Andin.
Saya salah apa sama mama?
Saya sudah banyak membantu keluarga mama ya.
Saya nggak akan tinggal diam.
Saya pasti akan dapatkan hak adopsi Rena kembali.
Satu lagi, Ma.
Saya akan selalu ingat perlakuan mama terhadap saya.
saya gak akan pernah lupa
ingat itu ma
Mama kenapa sih?
Kok sedih banget?
Tadi Al datang ke sini.
Terus dia marah-marah sama mama.
Dia tahu soal wawancara mama.
Mama lakuin ini karena kamu yang suruh.